Langsung menarik. Penampilan Ma'ruf dan Sandiaga akan menarik diikuti meski keduanya berbeda generasi dan latar belakang. Debat ketiga yang hanya melibatkan calon wakil presiden ini mengangkat tema pendidikan, kesehatan, ketenagakerjaan, sosial, dan budaya. Dilansir cnnindonesia.com, Maruf
Meminta cawapres nomor urut 02 Sandiaga Uno tampil apa adanya dalam debat pemilihan presiden 2019 putaran ketiga.
Serangan boleh dilakukan selama tidak melanggar kesantunan dan ketentuan yang diatur Komisi Pemilihan Umum.
Ma'ruf menghargai rasa hormat yang diberikan Sandiaga kepada dirinya selaku ulama.
Di sisi lain, Ma'ruf menaruh rasa hormat kepada Sandiaga.
Sementara itu, juru debat Badan Pemenang Nasional Ahmad Riza Patria kepada detik.com mengatakan.
Sandiaga akan tampil dengan penampilan terbaik pada debat cawapres sesi ketiga besok malam.
Sandiaga akan bersikap santun dalam debat dengan cawapres Ma'ruf Amin.
Riza menilai Sandiaga akan menguasai materi karena memiliki banyak pengalaman.
Dalam debat sesi ketiga ini Sandiaga tidak memiliki strategi khusus.
Kedua cawapres ini memiliki kelebihannya masing-masing pada debat sesi ketiga ini.
Untuk bidang ketenagakerjaan, Sandiaga memiliki pengalaman dalam membuka peluang lapangan kerja bagi masyarakat.
Sehingga ini menjadi poin tambahan bagi Sandiaga.
Sedangkan untuk bidang pendidikan, sosial, dan budaya, Kiai Ma'ruf Amin memiliki pengalaman.
Karena selama ini bergerak dalam bidang tersebut di beberapa organisasi sosial dan kemasyarakatan.
Kedua cawapres ini adalah sosok yang mewakili dua generasi yang berbeda.
Kiai Ma'ruf Amin mencerminkan kedewasaan dan kematangan.
Sementara Sandiaga menggambarkan kreativitas dan inovatif.
jalan jalan banjir
jalan jalan banjir
Jalannya debat.
Ketiga sudah bisa dipastikan memberi poin tersendiri dibandingkan debat antara calon presiden sebelumnya.
Di mana gaya komunikasi dan juga narasi-narasi yang digunakan atau dikeluarkan ini menjadi hal yang bisa dicermati publik pada saat debat berlangsung.
Dan untuk membahas hal tersebut lebih dalam,
Saya sudah ditemani oleh narasumber-narasumber saya pada malam hari di Studio 2 CNN Indonesia.
Sudah hadir Mas Henry Satrio yang merupakan analis komunikasi politik Lembaga Survei Kedai Kopi.
Kemudian ada Kang Acep Saidi, Iwan Saidi, pakar semiotika dari ITB.
Dan juga terakhir tidak ketinggalan ada Mas Arief Zulkifli.
Jurnalis senior yang juga merupakan pemret dari majalah Tempo.
Aku sebenarnya mungkin bisa kita sedikit review dari ke belakang ya.
Untuk isu-isu terkini yang katakanlah terjadi dalam satu minggu belakangan.
Yang paling baru Romi ditetapkan sebagai tersangka.
Kalau mungkin dari kacamatanya Mas Hensat, Kang Acep dan juga Mas Arief.
Apakah ini bisa mempengaruhi apa yang akan terjadi dalam debat cawapres mendatang? Dari Mas Hensat dulu deh.
Kalau tentang korupsi kan ini menjadi poin yang sering jadi bulan-bulanan ya.
Jadi artinya kita masih ingat waktu debat pertama itu kan Pak Jokowi juga lebih leluasa melontarkan hal-hal yang berbau koruptor gitu.
Tapi sekarang ini karena justru yang masih hangat ada di kubu Pak Jokowi, mungkin akan menahan sedikit nih.
Kalau kita tarik lagi di 2014, itu salah satu kunci kemenangan Pak Jokowi adalah ada citra banyak sekali.
Tokoh-tokoh yang terjebak korupsi di kubu Prabowo Hatta waktu itu.
Ini menjadi amunisi untuk pihak oposisi atau tidak, gimana Mas Hinsa?
Ini tergantung dari bagaimana oposisi, karena selama dua debat sebelumnya kan kita melihat Pak Prabowo agak ewuh pakewuh ya dengan Pak Jokowi.
Sehingga kita tidak melihat dia serang balik terlalu keras gitu.
Tapi yang jelas dalam debat, Van, konten itu diperhatikan oleh penonton hanya 7%.
Sisanya itu gestur.
Mimik, intonasi dan lain-lain.
Itulah makanya kalau yang kita ingat 7%-nya itu di debat kedua apa isinya.
Yang lainnya dilupakan.
Oke, tidak substansial.
Tapi saya harus potong dulu ya Mas Hensat ya, kita terhubung bersama dengan rekan saya Arman Helmi.
Yang saat ini berada di Hotel Sultan Jakarta untuk menyatakan informasi terkait dengan persiapan debat besok.
Ya, selamat malam Fani Imanian.
Saat ini ya, sejumlah persiapan tengah dilakukan oleh panitia penyelenggara yaitu Transmedia Group dalam hal ini.
Dan di belakang sana adalah venue ataupun juga ballroom tempat nantinya besok akan dilakukan debat calon wakil presiden seperti itu.
Sejauh ini dari pantauan kami, persiapan panggung, venue, check sound semuanya sudah dilakukan.
Namun terakhir saya juga sempat menengok ke sana, memang belum sepenuhnya 100% bisa digunakan untuk latihan ataupun juga gladi kotor pada hari ini.
Kami masih akan terus menunggu seperti apa karena memang.
Sejumlah pembenahan-pembenahan juga masih tetap terus dilakukan.
Namun yang pasti untuk pengamanan pada saat debat calon wakil presiden besok.
Polda Metro Jaya sudah mempersiapkan 5.000 personil begitu.
Di mana 5.000 personil ini merupakan personil gabungan dari TNI, Polri, dan juga pegawai dari Pemprov DKI Jakarta.
Kemudian juga skema pengamanan tetap tidak berubah jauh dengan debat sebelum-sebelumnya.
Di mana tetap terbagi menjadi tiga ring.
Ring 1 atau ring pertama yaitu di dalam lokasi debat atau di dalam venue seperti itu, mencakup juga akses masuk daripada para paslon.
Calon wakil presiden dan juga ketua umum partai masing-masing dan juga tamu VVIP.
Sementara untuk ring 2 itu mencakup halaman di bagian luar Hotel Sultan.
Dan ring 3 adalah akses pintu masuk dan keluar dari kawasan Hotel Sultan sampai dengan perimeter ataupun juga radius di Jalan Senayan.
Dan sampai ke kawasan Semanggi seperti itu.
Dan berbicara soal persiapan-persiapan juga tetap terus dilakukan oleh kedua masing-masing calon wakil presiden.
Kami juga berhasil mendapatkan informasi dari pihak Cawapres 02 dari Sandiaga Uno. Menurut
Jubir daripada Badan Pemenangan Nasional bahwa Sandiaga Uno tengah mempersiapkan tiga langkah untuk menghadapi debat cawapres besok.
Di mana langkah pertama yang akan dilakukan oleh Sandiaga sebelum akan melangsungkan debat, yaitu dia sudah melakukan yang namanya langkah mendengarkan.
Atau menyimak aspirasi masyarakat, keluhan-keluhan masyarakat ataupun juga kendala dari para masyarakat.
Jadi sebelum dilakukan debat pada besok hari, Sandiaga telah bertemu langsung atau terjun langsung ke masyarakat untuk mendengarkan berbagai keluhan dan juga aspirasi masyarakat.
kemudian langkah kedua yang berlaku adalah
Yang dilakukan daripada Sandiaga Uno adalah fase berpikir, di mana fase berpikir ini Sandiaga melibatkan para pakar ataupun juga para ahli untuk mendengarkan masukan-masukan.
Nantinya masukan dan juga usulan dari para ahli itu akan diformulasikan menjadi sebuah program aksi kerja seperti itu.
Dan langkah yang ketiga adalah skema kerja, di mana skema kerja ini juga sudah terbentuk program visi misi daripada Prabowo Sandiaga.
Sementara lain halnya di kubu tim kampanye nasional TKN melalui jurubicaranya.
Ataupun juga Ketua Erick Thohir, mereka dari TKN tidak akan banyak melakukan persiapan-persiapan khusus dalam hal ini kepada Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Di mana Kiai Haji Ma'ruf Amin pun telah memberikan pernyataan bahwa dia tidak akan melakukan sanggahan ataupun juga menyerang kubu lawan.
Namun ia akan melakukan dialog ataupun juga berargumentasi, mendengarkan solusi-solusi, mencari jalan keluar terhadap program-program bersama ini.
Dan juga daripada TKN sendiri tidak akan banyak melakukan perubahan terhadap karakter.
Maupun juga penampilan dari Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Karena menurut TKN dalam hal ini Erick Thohir mengatakan apabila karakter ataupun juga penampilan daripada Pak Ma'ruf Amin ini dirubah.
Maka itu akan menjadi sebuah pencitraan.
Jadi sebaiknya diberikan kesempatan kepada Pak Ma'ruf Amin untuk menyampaikan sesuai dengan ciri khas ataupun juga dengan karakter Pak Ma'ruf Amin seperti itu.
Jadi sejauh ini persiapan menuju debat besok juga telah dilakukan baik dari kubu TKN maupun dari BPN sendiri.
Dan nanti kita akan tunggu seperti apakah keseruan debat besok.
Dengan mengangkat tema utama atau isu utama pendidikan.
Kemudian juga lapangan pekerjaan dan juga isu sosial budaya seperti itu.
Baik, terima kasih Arman Helmi melaporkan langsung dari Hotel Sultan Jakarta.
Ada yang menarik tadi dari pernyataan koresponden CNN Indonesia terkait dengan persiapan yang dilakukan oleh Cawapres 01.
Bahwa sebenarnya tidak ada persiapan yang khusus, tidak akan melakukan sebuah debat tapi dialog.
Ini cukup menarik untuk disaksikan.
Tapi Kang Acep tahan dulu jawabannya setelah sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami di CNN.
Indonesia Prime News.
Ya, tadi di segmen sebelumnya sudah ada sedikit bocoran.
Terutama dari masing-masing tim ses.
Baik dari TKN maupun juga BPN.
Tapi ada yang menarik ya kepada Kang Acep.
Mungkin bisa memberikan sedikit insight.
Kalau tadi TKN bicara bahwa Pak Maruf Amin ini.
dalam debat ini
Besok tidak akan memberikan sebuah bentuk adu argumen tapi dialog.
Seperti apa Kang Acep melihatnya?
Kalau kita ikutin definisi debat secara konvensional.
Maka pernyataan itu menjadi semacam pengibaran bendera putih ya.
Jadi debat itu kan memang butuh saling berdebat gitu.
Tapi kalau di awal sudah mengatakan kita akan berdialog.
Ya, saya kira itu cara membaca diri karena memang potensinya ada di situ.
Jadi tidak mungkin melakukan apa namanya kontra dengan.
Dengan lawan debat itu.
Jadi pada titik ini menurut saya itu yang saya sebut tadi.
Seolah olah mengibarkan bendera putih.
Nah, tapi menurut saya ini kan dialog dua generasi ya.
Generasi ayah dan generasi anak.
26 tahun loh bedanya.
Jadi apa namanya, memang agak susah Pak Amin ini berada pada usia di titik lemah.
Sementara Sandi itu justru pada usia di titik paling tingginya gitu.
Itu kan pada saat.
Iya kan, ini memang luar biasa bedanya.
Jadi pada itu maka kemudian TKN tadi mengambil posisi itu.
Meskipun menurut saya juga Pak Amin itu kan seorang guru besar ya.
Dia punya pengalaman.
Apa yang bisa jadi benefit buat
Ya, menurut saya sebetulnya juga dibiarkan saja ya bagaimana.
Karena tadi ketika TKN mengatakan itu.
Itu kan sudah membentuk karakter kan sebetulnya.
Meskipun tadi dikatakan bahwa kami tidak akan membentuk karakter apa pun gitu.
Tapi dengan begitu.
Kan sebenarnya juga membentuk karakter juga.
Seperti apa karakter yang ingin dibangun atau
Ya, karakter sebagai orang tua kan.
Mungkin menasehati dan lain-lain.
Karena juga repotnya begini.
Pak Amin ini kan berada di kubu Pak Jokowi yang petahana.
Mau tidak mau beliau harus menghafal program program.
Menguasai program-program yang sudah dijalankan Pak Jokowi.
Ini akan repot.
Jadi meskipun nanti Pak Amin akan bersifat biasa-biasa saja.
Pada titik itu.
Tidak akan bisa biasa biasa saja.
Ya mungkin kalau sedikit saja kelihatan menghafalnya.
Ini sudah titik lemah.
Dan menurut saya juga mungkin kubu 02 juga akan melihat situasi.
Benarkah itu bisa menjadi amunisi untuk pihak 02 besok?
Saya kira begini.
Ketika Pak Jokowi mengambil Pak Ma'ruf Amin sebagai calon wakil presiden.
Pak Jokowi tahu persis bahwa dia tidak menaruh harapan terlalu besar kepada wakilnya ini.
Dalam hal debat-debat semacam ini.
Ketika dulu Jokowi mengambil Maruf Amin.
Yang dia harapkan adalah Pak Ma'ruf bisa menahan penurunan suara atau penurunan popularitas Pak Jokowi di kalangan pemilih Islam.
Sesuatu yang pernah kita diskusikan di sini yang saya katakan itu asumsi yang salah begitu.
Tapi dia ambil itu salah dalam pengertian bahwa Jokowi percaya bahwa umat Islam tidak punya minat atau kehendak untuk memilih Pak Jokowi.
Dengan peristiwa 212.
Survei mengatakan hal itu tidak benar.
Saya pernah mengatakan itu di sini.
Jadi kalau dia ambil Pak Maruf Amin.
Lalu Pak Maruf Amin sekarang berdebat.
Saya membayangkan sebetulnya dari tim kampanyenya tidak akan punya harapan terlalu banyak lah.
Ini dianggap sebagai game.
Gimmick dan sebagainya.
Saya setuju Kang Asep bahwa Pak Ma'ruf akan membawakan program-program pemerintah yang sudah dijalankan oleh Jokowi 5 tahun terakhir.
Kalau misalnya masyarakat gitu sebagai calon pemilih menonton debat kan harapannya ingin melihat adanya adu argumen.
Itu akan tercapai besok nggak?
Adu argumen barangkali bisa saja terjadi.
Tapi akan dilakukan dengan sangat santun.
Sandi berkali kali sudah mengatakan bahwa saya dipesan ibu saya untuk tidak sombong.
Untuk tidak menyerang Pak Ma'ruf dan sebagainya.
Jadi kira-kira Sandi akan main aman sekali.
Dia akan sampaikan gagasannya.
Dia akan patahkan argumen Pak Ma'ruf.
Dengan cara cara yang
Karena sebetulnya yang diharapkan kan bukan oleh kedua pihak gitu ya.
Bukan memenangkan perdebatan sebetulnya.
Tapi menarik minat dan citra baik ke sebanyak mungkin orang.
Kan itu sebetulnya.
Jadi kalau Sandi memotretkan dirinya sebagai orang yang menghormati orang tua.
Jadi ada dong, besok ada gestur cium tangan lagi nggak nih, Mas?
Saya membayangkan mungkin iya begitu ya.
Nah, yang jadi persoalan adalah kalau tanpa diduga ternyata Pak Ma'ruf nyerang.
Nah, misalnya itu terjadi.
Saya kira ini akan jadi problem.
Dan catatan tersendiri buat timnya Sandi.
Dia akan serang balik.
Atau dia akan bendera putih misalnya begitu.
Kalau misalnya ada bentuk serangan seperti itu besok terjadi.
Apakah itu merupakan sebuah refleks atau itu strategi?
Yang disimpan mungkin, tapi tadi bocorannya di.
Saya nggak yakin bahwa itu sebuah refleks ya.
Pasti itu disiapkan ya.
Dengan melihat bahwa Sandi jauh-jauh hari sudah mengatakan kita nggak bakalan nyerang kok.
Kita akan santun kok.
Nah, dia akan serang misalnya itu terjadi begitu ya.
Tapi oke lah.
Overall sebetulnya kan.
Debat ini nggak membawa pengaruh banyak ya buat elektabilitas kedua kandidat kan.
Ini adalah permainan di TV.
Lalu permainan di media sosial setelahnya.
Terutama kalau ada apa namanya, ada salah-salah kepleset-kepleset omongan.
Itu yang akan digoreng dan sebagainya.
Iya, saya ngelihat ini nggak usah terlalu serius juga lah ya kita ya.
Kita anggap sebagai sesuatu yang fun saja.
Kita sudah tahu kok elektabilitas kurang lebih semikian.
Tidak akan mempengaruhi elektabilitas sama sekali atau ada?
Barangkali ada tapi kecil ya.
Dan itu kan masih di dalam margin error.
Kalau Mas Hensat gimana? Tapi mungkin bisa kita tunda dulu.
Kita akan lanjutkan di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita lanjutkan kembali.
Bagaimana dialog untuk jelang debat antara calon wakil presiden besok?
Yang mungkin dari kacamatanya Mas Hendri Satrio.
Ini apakah juga senada dengan yang diberikan oleh Mas Arief Zulkifli tadi terkait dengan besok ini?
Sebenarnya hanya bersifat sebagai show.
Tidak ada pengaruh bagi elektabilitas untuk masing-masing pasangan calon?
Debat itu nggak bisa berdiri sendiri.
Dia ini rangkaian kejadian politik.
Dan betul kata Mas Arief, besok ini show.
Jadi kalau ada yang teriak-teriak bahwa gagasan akan menjadi lebih penting.
Tapi ya itu tadi.
Jadi karena show, gaya ini penting.
Balik ke dua cawapres ini.
Ini dua-duanya akan menjadikan debat besok ini menjadi panggung pembuktian mereka.
Di satu sisi kan Kiai Ma'ruf dianggap sebagai faktor yang menurunkan elektabilitas Pak Jokowi.
Dan menahan elektabilitas Pak Jokowi.
jadi itu yang naik naik gitu ya
Asumsi persepsi yang pertama.
Mas Sandi juga dipersepsikan sebagai cawapres kagetan.
Karena di ujung-ujung ada peristiwa kardus dan lain-lain.
Jadi dua-duanya membuktikan bahwa mereka memang tepat sebagai cawapres masing-masing capres ini.
Jadi gaya apa yang akan diberikan gitu?
Nah, ini dia.
Kemudian yang kedua.
Ini juga pembuktian buat mereka.
Mana yang paling tepat dan paling bisa diandalkan dalam meraih suara.
Ulama yang berpolitik.
Atau pengusaha yang berpolitik.
Nah, kenapa saya tekankan ulama?
Karena jaket ulama yang digunakan Kiai Ma'ruf ini bisa jadi sebuah tontonan sendiri.
Ulama ini kan di atas kita ini.
Ulama ini kan guru.
Jadi kalau besok Sandi melihat Kiai Ma'ruf sebagai ulama.
Dan Kiai Ma'ruf datang bukan sebagai cawapres tapi sebagai ulama.
Ini OPKU-nya akan luar biasa.
Jadi kalau tadi Mas Arief katakan bukan hanya sekedar cium tangan.

Sandi akan berkali-kali mengatakan ini mohon maaf Kiai Ma'ruf.
Saya harus membantah Anda.
Itu bisa dijadikan strategi atau itu menjadi blunder tersendiri, Mas Hensat?
Malah jadi nggak enak sebetulnya.
Sebetulnya kita mesti didik publik bahwa besok yang tampil ini adalah politisi.
Karena Pak Maruf juga backgroundnya politisi.
Jadi nggak ada kaitannya dengan ulama atau pengusaha besok itu.
Makanya serunya itu ya harusnya lepas jaket ulama.
Kemudian Pak Ma'ruf lawan dengan mengutip beberapa ayat Al-Quran, itu jadi lucu.
Jadi bukannya lucu ya.
Jadi selesai debatnya.
Nggak ada yang berani ngedebat.
Karena nggak bisa didebat.
Makanya kemarin kan ada diskusi siapa berani mendebat ulama.
Kalau begitu-begitu terus.
Ya artinya ya Mas Sandi akan menerima itu gitu.
Tapi apakah itu yang diharapkan oleh pemirsa?
Kan enggak juga.
Nah, sejauh mana sih ini bisa mempengaruhi elektabilitas?
Memang tidak besar.
Saya setuju dengan Mas Arief.
Tapi ini mempengaruhi karena ini ditunggu.
Jokowi versus Prabowo itu udah pernah lah.
Dan publik juga rada-rada hafal lah.
Dengan apa yang mereka tampilkan.
Tapi sosok Kiai Ma'ruf ini waktu di debat pertama.
Kendati tidak diberikan waktu banyak oleh Pak Jokowi.
Coba begitu bicara dia runut bicaranya.
Pesan kuncinya juga jelas.
Sementara Mas Sandi ini.
Dia jago sekali mengemas pesan kunci yang singkat.
Sederhana, dan mudah diingat.
Waktu Pilgub Jakarta apa pun pertanyaannya jawabannya oke-oke.
Tapi kita jadi inget gitu.
Nah, justrulah ini show yang ditunggu dan diharapkan.
Tapi apakah kemudian hasilnya akan bagus buat capres gitu ya?
Ya memang kalau sekarang kita lihat kasat mata.
Yang lebih mendapatkan tempat di hati masyarakat ya Mas Sandi.
Karena lagi-lagi dalam pilpres di John Krusnik pernah berkali-kali bilang.
Kalau memilih presiden.
Itu yang diperhatikan pertama oleh masyarakat.
Bukan masalah kualitas.
Tapi masalah like and dislike.
Makanya Sandi dengan otentiknya sering lari-lari.
Secara tampang lebih milenial gitu ya.
Dibandingkan Kiai Ma'ruf ini akan.
Nanti larinya akan ke sana publik melihatnya.
Kang Acep kalau misalnya melihat gayanya sendiri gimana?
Selama ini dari misalnya gaya kampanye.
Kemudian juga pradebat khususnya.
Kalau misalnya tadi Mas Hensat bilang itu harus dilepaskan gitu.
Ulama yang berpolitik.
kemudian juga pengusaha yang harus berpolitik
Tapi kalau dari penglihatan Kang Acep sendiri.
Apakah gaya tersebut nantinya akan cukup efisien nggak sih?
Kalau tetap digunakan gitu dalam debat besok?
Dia punya modal simbolik ya.
Modal simboliknya sebagai ulama tadi ya.
Dan itu mengakar kuat.
Terutama di kalangan NU.
Tetapi modal simbolik ini bisa juga jadi justru kelemahan dirinya.
Kalau dia tidak bisa mengelolanya.
Karena seperti yang tadi dikatakan oleh Mas Henry.
Bahwa Pak Kiai Ma'ruf ini adalah kiai yang datang ke istana.
Jadi bukan kiai yang menunggu di padepokan.
Didatangi kekuasaan oleh pemerintah.
Seperti apa yang ditangkap oleh masyarakat?
Dengan itu maka terutama di pemilih yang ngambang ya.
Ini kan menjadi satu dalam tanda kutip nilai negatif pada titik itu.
Jadi kalau ini tidak dikelola.
Maka posisi simbolik itu bisa menjadi kelemahan.
Buat Pak Amin, Pak Kiai Ma'ruf gitu loh.
Jadi di sini memang harus hati-hati.
Dia memerankan dirinya sebagai ulama, politisi, cawapres.
Dan seterusnya juga sebagai orang tua.
Ketika dia melihat Sandi yang notabene anaknya itu.
Pada saat yang sama Sandi punya modal usia ya.
Pada usia terutama ya.
Kemudaannya, kegairahannya, semangatnya, ya, milenialismenya dan lain-lain.
Itu modal utama.
Dan jangan lupa pula.
bahwa sandi adalah sosialista
dan jangan lupa pula
Pengusaha muda yang memang dicitrakan sangat islami.
Artinya bahwa Sandi bisa saja.
Dia justru merebut posisi simboliknya Kiai Ma'ruf.
Bahwa mungkin dia yang akan menjadi kiai di panggung itu.
Ruang itu terbuka dengan posisi Sandi tadi yang seperti itu.
Nah, tetapi problemnya tadi.
Bagaimana ini kedua ini cerdas memainkan situasi panggung itu.
Bagaimana Sandi menegur Kiai Ma'ruf.
Dan Kiai Ma'ruf menegur.
Sandi itu menjadi penting juga ya.
Dan juga jangan dilupakan tadi pertanyaan Mbak Imaniar yang pertama itu soal Romi ya.
Bagaimana itu akan memberikan pengaruh psikologis?
Pada konten debat mungkin tidak akan memberikan pengaruh.
Tapi pada suasana batin itu saya pikir akan besar pengaruhnya.
Ya, terutama pada.
dan secara realnya kelihatannya akan bagaimana
01.
Akan datang dengan beban sejarah yang baru saja terjadi pada keluarganya.
Itu kan, di mana di situ kan Romi itu keluarga.
Saya jadi teringat apa topik ulang tahun P3 kemarin itu kan tentang keluarga ya.
Jadi Romi mengagungkan betul tentang keluarga.
Dan sekarang Romi menghancurkan keluarga terdekatnya.
Dan itu akan menjadi, menurut saya akan mengubah atau mempengaruhi suasana batin besok gitu loh.
Akan digunakan oleh pihak oposisi?
Ini oposisi juga harus hati-hati ya.
Karena kalau dia terlalu depan memainkan ini menjadi offset.
Itu juga publik juga bisa menilai gitu loh ya.
Jadi memang keduanya harus pintar menempatkan posisinya ada di mana.
Karena kalau terlalu expose, terlalu euforia dengan itu kan seolah olah bermain di apa namanya di atas penderitaan orang lain gitu kan.
Dan sementara di kubunya sendiri kasus-kasus semacam ini kan juga tidak steril juga gitu kan.
seperti andi arief misalnya
Ya, katakan seperti itu kan bisa dimainkan.
Jadi memang ini harus cerdas juga memainkan.
Oke, kalau tanggapannya Mas Arief gimana?
Tapi kita tahan dulu ya, Mas Arief.
Kita akan lanjutkan di selanjutnya, di segmen selanjutnya.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mas Arief Zulkifli sebagai jurnalis senior.
Yang tentu saja melihat bagaimana proses kampanye berlangsung sampai dengan atau persiapan jelang debat nanti.
Ini mungkin bisa memberikan sedikit insight kira-kira persiapan dari masing-masing pasangan calon.
Dan juga tadi seperti perkataan atau pernyataan dari Mas Hendri Satrio dan juga Kang Acep.
Terkait dengan seperti apa yang nantinya akan diberlakukan besok di debat.
Gini ya, saya tadi katakan di segmen sebelumnya bahwa mereka berangkat, kedua kandidat itu berangkat dari starting point yang berbeda.
starting pointnya pak ammaruf amin
Maruf Amin adalah dia menjadi calon wakil presiden incumbent yang elektabilitasnya sudah tinggi.
Yang posisinya sudah tinggi karena dia incumbent. Kira-kira begitu ya.
Sehingga saya berkatakan bahwa ketika Jokowi mengambil Ma'ruf Amin sebagai calon wakil presiden itu bukan untuk meningkatkan elektabilitas.
Tapi lebih kepada mempertahankan elektabilitas yang sudah ada.
Sebaliknya dari sisi Prabowo, Prabowo bukan incumbent dan elektabilitasnya pada masa itu tidak setinggi.
Sehingga dia mesti cari seseorang yang bisa menambal kekurangan dia itu.
Itulah sebabnya kenapa dia tidak ambil misalnya UAS misalnya ya, ustadz dari kalangan.
Tapi dia kalangan pengusaha dan muda.
Kenapa? Karena dia membidik 60 juta pemilih baru, pemilih milenial dan sebagainya.
Terlihat nggak besok di debat, Mas?
Ya tentu saja itu akan dilihat, tapi kan seperti kita bilang tadi ada ewuh pakewuh.
Nah, yang saya mau katakan adalah seperti
Sandiaga Uno dan Prabowo itu sudah berangkat dari angka yang relatif rendah dibandingkan Jokowi.
Maka saya bisa katakan bahwa itu adalah efek sandi. Gitu.
Penambahan itu adalah efek sandi.
Sementara Pak Jokowi sejak November atau mungkin Oktober saya kira angkanya kan sekitar situ-situ aja.

Jadi sebelum Maruf Amin ada pun angkanya sudah segitu.
Bayangan saya sebetulnya dari sisi 01 jauh lebih rileks mestinya.
Karena dia jagain aja di situ.
Dia bisa tidak rileks kalau di sebelah sini bisa menyusul dengan kecepatan yang tinggi dalam 1-2 bulan ini gitu ya.
Tapi kalau enggak, ya Maruf Amin akan dia.
Dengan isu-isu yang terjadi saat ini menjelang debat kemarin, terus kemudian juga beberapa hari sebelumnya, itu juga mempengaruhi.
Ya, Anda tadi sebut misalnya kasus Romi gitu ya, itu pasti akan punya pengaruh.
Gitu ya.
Tapi sekali lagi di sisi 01 floornya itu nggak ketahuan.
Di sini floornya berapa? Nggak tahu.
Karena belum ada yang menguji.
Jadi responden itu ditanya, kalau mau pilih presiden pilih siapa?
Tapi kalau saya bandingkan top of mind sebagai tolak ukur.
dan ratna sarung perusahaan
dan ratna sarung pahit sebagai tolak ukur saya lebih pilih yang kedua
Karena itu real sekali.
Jadi Sandi memang menurut saya akan punya beban mental yang lebih tinggi.
Karena dia berusaha memanfaatkan betul sisa waktu ini termasuk lewat debat untuk menambah suara dari 30 menjadi lebih besar lagi.
Lebih besar lagi. Kira-kira apa saja yang bisa dimanfaatkan baik tidak hanya oleh Sandi tapi juga oleh Ma'ruf Amin gitu?
Terutama terkait dengan topik-topik yang akan dibahas besok.
Ya, Ma'ruf Amin saya bayangkan dia tidak terlibat dalam pemerintahan Jokowi yang pertama.
Tapi dia akan di feeding dengan data yang beraneka ragam tentang kesuksesan Jokowi dalam bidang yang akan didebatkan besok.
Jadi saya bayangkan memang ngeri kalau kelihatan dia menghafal gitu ya.
Sekian persen, kenaikan BPJS sekian persen.
Dan itu akan Salah lagi ya.
Kalau datanya salah lagi.
Kalau salah nanti disikat lagi begitu ya.
Nah, itu dia harus hati-hati betul.
Dia akan muncul dengan gagasan-gagasan baru.
Bicara soal BPJS, apakah itu tidak akan melahirkan paradoks gitu?
Misalnya dengan 01 citra dirinya sebagai katakanlah cawapres yang notabene usianya juga sudah sangat sepuh dan juga memiliki rekam jejak atau rekam medis yang katakanlah ya sesuai dengan usianya saat itu.
Ya, mereka kan pasti akan menggunakan isu usia ini sesuai dengan competitive advantage masing-masing gitu ya.
Pak Maruf itu udah 70 tahun tapi kan wah saya kan masih sehat.
Jadi kan pasti dia nggak mungkin mengatakan saya sudah tua, tapi saya senior dan bijaksana gitu kan.
Sementara Sandi tidak akan mengatakan dia sebagai anak kecil, tapi saya segar dan milenial, kira-kira begitu kan.
Itu biasa sekali lah gitu.
Tapi sekali lagi bahwa Sandi akan mempersoalkan entah dengan cara yang seperti apa beberapa persoalan yang ada di dalam materi debat terkait dengan kinerja Jokowi 5 tahun terakhir.
Saya tadi sudah sebut BPJS misalnya begitu ya. Kalau.
Itu saya kira bisa jadi pintu masuk yang sangat kuat dari sisi 02 karena BPJS ini problematik ya.
Saya kira kita sudah dengar bagaimana dokter mengeluh, lalu rumah sakit mengeluh, lalu kemudian pemerintah kelihatannya tidak bisa mengambil keputusan yang tegas.
Uangnya dari mana nih? Oh, naik uang dari APBN udah.
Mana lagi dari nggak ada, terus dari mana? Oh, naikin dong iuran. Oh, kalau iuran dinaikin nanti elektabilitas turun lagi dari kalangan. Nah,
Jadi pikiran-pikiran elektabilitas ini membuat nggak ada keputusan yang firm yang diambil.
Nah, ini bisa jadi pintu masuk buat 02 menyerang apa namanya Pak Maruf Amin gitu, Sandi ke Maruf.
Kalau saya melihatnya, kalau kita bahas satu-satu.
Jadi 01 misalnya Pak Maruf, ini ada dua bebannya.
Yang pertama adalah beban sejarah.
Karena sejak pemerintahan atau pemilu langsung dilaksanakan, ini yang menggunakan jaket ulama ini belum pernah ada yang bisa lolos.
Sebagai wakil presiden.
Jadi waktu itu ada sosok Hasim Musadi, kemudian ada Salahuddin Wahid.
Dua-duanya gagal. Nah, ini kemudian Pak Maruf adalah yang ketiga menggunakan jaket ulama.
Itu beban sejarah pertama. Kemudian beban sejarah kedua adalah tren.
Memang pemilihnya saat ini sama, tapi seleranya berbeda.
Mungkin kalau waktu di 2014 atau sebelum-sebelumnya ini senioritas ini masih menjadi pertimbangan.
Ingat bagaimana Pak JK.
Benar-benar membantu suara Pak Jokowi waktu itu.
Sehingga Pak Jokowi bisa melejit luar biasa elektabilitasnya.
Tapi saat ini trennya mungkin berbeda.
Trennya mungkin ke lebih yang muda-muda.
Kalau dari kacamata atau survei dari Mas Hendri Satrio sendiri gimana selama ini?
Selama ini memang.
Dari kampanye, kemudian juga citra-citra yang dibangun.
Kiai Ma'ruf belum berhasil untuk menambah elektabilitas Pak Jokowi.
Itulah kenapa yang tadi dikatakan oleh Mas Arief.
Floornya ini nggak ketahuan ada di mana.
Kalau kita berkaca ke
Itu kan beliau ada di angka 54 kalau saya nggak salah.
lima puluh empat persen harusnya lima puluh empat atau lima puluh enam
Atau malah 52.
Nah, tapi itu bisa jadi berubah saat ini.
Untuk debat besok?
Untuk debat besok.
apa faktor faktor yang bisa membuat berubah
Gini, yang pertama, yang tadi kan sudah kita sama-sama bahas bahwa ini masyarakat kan sudah pernah melihat Jokowi Prabowo.
Bisa saja masyarakat yang belum punya pilihan atau belum mau memilih.
Begitu melihat debat besok justru dijadikan titik poin untuk memilih.
Ah, kalau gitu saya pilih cawapres yang ini aja.
Rather than mereka mengatakan saya pilih capres yang ini saja.
Nah, sebetulnya itu.
Lagi-lagi besok ini saya tidak mengatakan bahwa.
Jadi kalau ada pihak-pihak yang mengatakan bahwa Sandi akan di atas angin.
Karena saya katakan tadi waktu debat pertama.
Kiai Ma'ruf ini bicaranya runtut, pesan khususnya oke, bagus.
Dan kadang-kadang Mas Andi ini suka kelewatan.
Suka lucu kan dia, suka.
Suka tiba-tiba mijat Pak Prabowo gitu.
Nah, hal-hal besok ini.
Kalau ini terlalu terjadi sering-sering dilakukan oleh Sandi.
Maka pasti akan mengganggu show-nya untuk Sandi besok.
Apalagi kalau dia terlalu banyak mengucapkan kata maaf sebelum bicara gitu ya.
Orang pasti akan menganggap sedikit tidak terlalu baik.
Tapi kalau saya memprediksi besok.
Ya, singkat saja.
Kalau saya memprediksi besok.
pamer pamernya kiai ma'ruf
Pamer-pamernya Kiai Ma'ruf itu bisa saja unggul selama dia ingat.
Apa yang harus dipamerkan.
Sementara Mas Sandi biasanya unggul dalam pemenangan atau pengambilan kata-kata pesan kunci yang mudah diingat oleh masyarakat.
Ini menjadi catatan untuk para tim ses masing-masing.
Kalau dari Kang Acep sendiri gimana prediksinya besok?
Gaya komunikasi kemudian juga apa saja sih yang bakal keluar gitu dari masing-masing kalau membaca citra.
Dan juga gaya kampanye dari masing-masing cawapres ini?
Selama kurang lebih 3 bulan atau 4 bulan ini kalau saya perhatikan.
Di antara keempat orang ini, saya justru melihat yang paling tenang itu Sandi.
Di antara paling muda tapi justru paling tenang ya.
Sandi juga seolah menikmati dunia, dia pindah dari pengusaha ke politik, dia menikmati itu.
Dia selalu mengatakan saya sudah berkunjung ke, kemarin di Bandung dia mengatakan sudah berkunjung ke 1.400 titik.
Itu kan mengirim pesan bahwa betapa dia menikmati itu.
Passionnya ada di sana. Kemudian kerja itu memang semangat dia untuk apa namanya.
Kemudian energi dia dan seterusnya, dia menunjukkan ini.
Jadi menurut saya, dan dia tidak pernah apa namanya, bukan tidak pernah melontarkan yang kata-kata yang kontroversial.
Kecuali dulu yang soal tempe setipis itu ya, lain itu tidak ada ya.
Jadi Sandi cukup ini. Ketika dia dikatakan bahwa dia adalah politisi kemarin sore.
Diakui, saya memang politisi kemarin sore.
Oleh sebab itu saya akan fokus pada ekonomi.

Fokus pada itu ya. Dia seolah-olah tidak terganggu.
Dia menikmati pekerjaannya.
Topik yang lain.
Ya, di topik-topik yang lain, apa namanya di.
Sandi punya pengalaman di wilayah itu ya.
Bagaimana dia memanage tenaga kerja.
Besok kan salah satunya tenaga kerja dan lainnya.
Di wilayah ekonomi.
Di wilayah budaya, menurut saya Sandi akan bermain di budaya milenial.
Seperti juga pidatonya kemarin di Bandung menurut saya cukup bagus ya.
Bagaimana dia apa namanya mendrive atau memberi semangat kepada kaum muda.
Dan itu real dengan kerja dia ya.
Jadi pengalaman-pengalaman keseharian dia selama 4 bulan atau 3 bulan ini.
Itu akan menjadi modal besok buat dia untuk diceritakan.
Betapa selama ini dia memang sudah memperhatikan berbagai persoalan yang real di masyarakat.
Itu menurut saya modal sandi gitu ya.
Modal kemudaan dan kecerdasannya di wilayah itu.
Meskipun itu seperti tadi yang dikatakan oleh Mas Henry.
Bahwa kadang dia lost di situ ya.
Jadi remnya itu memang harus didikan.
Nah, Pak Ma'ruf Amin.
Sekali lagi beliau.
Beberapa kali juga beliau melontarkan kata-kata yang dulu ya, yang.
Misalnya tentang SMK.
Kemudian tentang apa itu yang orang buta itu kan.
Jadi dari situ sudah kelihatan bahwa bapernya itu lebih tinggi daripada Sandi ya.
Jadi ini kan akan menjadi apa namanya memori buat publik ya ketika melihat itu. Nah,
Kita akan lihat besok seperti apa.
Keduanya memainkan peran ini ya.
Tapi seperti kata Bang Aris tadi.
Jadi yang paling berbahaya pada Kiai Ma'ruf adalah ketika dia terlihat menghafal. Ya.
Maka di situ akan terlihat tim sukses yang dominan.
Di Sandi mungkin Sandinya yang akan dominan.
Ini sayang sekali karena durasi dialognya sangat sangat sempit.
Kita harus menyudahi.
Karena sudah akan diganti kepada.
Program yang baru habis ini ke Mas Henry Satrio.
Terima kasih atas waktunya.
Mas Arief dan juga Mas Indi Satrio dan Kang Acep.
Semuanya kita tunggu saja bagaimana performa dari masing-masing calon wakil presiden besok di debat ketiga.
Tetaplah bersama kami.
CNN Indonesia Prime News masih akan segera kembali.